Banyak orang mengekspresikan kasih sayangnya pada hari Valentine melalui pemberian hadiah kepada orang-orang terkasih.
Biasanya bingkisan Valentine identik dengan bunga atau coklat.
Nah, agar hari kasih sayang ini semakin berkesan, sejumlah pengusaha hampers di Surabaya berinovasi melalui kreativitasnya dalam penyajian hampers atau bingkisan.
Seperti yang dilakukan Jane Jacinda. Hampers yang ditawarkan oleh Jane cukup unik, yaitu puding cinta.
Puding ini berbentuk hati berwarna merah muda yang disajikan dengan hiasan bunga cantik.
Selain puding cinta, Jane juga menginovasikan hampers puding dalam ukuran mini.
Walaupun berukuran kecil, puding ini dihias dengan ornamen-ornamen Valentine seperti teddy bear, hati, dan bunga yang ternyata bahan dasarnya juga puding.
Menurutnya momen seperti Valentine ini menjadi peluang untuknya melebarkan sayap bisnis.
Terbukti animo masyarakat untuk hampers puding ini pun cukup tinggi.
Untuk harga puding.
Cinta milik Jane dibanderol mulai dari Rp58.000 hingga Rp388.000, tergantung ukuran.
Jadi tahun lalu itu sekitar 50, sedangkan tahun ini itu sampai saat ini sudah masuk 50 lebih.
Tapi biasanya untuk beberapa hari sebelum Valentine itu biasanya orderan masuk lagi sehingga kadang sampai nggak tidur gitu.
Berbeda dengan hampers puding cinta,
Yang satu ini adalah buket bunga.
Eits, tapi bunga yang satu ini bukan bunga biasa loh.
Rangkaian bunga ini dari balon.
Di tangan Nancy Claudia, seorang pengusaha hampers Valentine di Surabaya.
Balon warna-warni ini disulap menjadi suatu rangkaian bunga.
Menyerupai buket bunga dalam ukuran jumbo.
Menurutnya rangkaian bunga balon ini menjadi alternatif hampers Valentine kekinian.
Tidak hanya buket bunga,
Nancy juga mengkreasikan parcel Valentine berisi coklat.
Dengan hiasan balon yang diberi pesan.
Harganya pun beragam mulai dari 100 ribuan hingga 400 ribu rupiah.
Menyesuaikan dengan ukuran dan permintaan pelanggan.
Kalau dari tahun-tahun sebelumnya sebenarnya sih kita nggak fokus ke Valentine.
Tapi ternyata banyak yang minta gitu loh.
Banyak yang kita kan nggak kepikiran karena biasanya kita menerima untuk pesanan ulang tahun.
Tapi ternyata mereka sendiri yang datang untuk minta dibuatkan bunga dari balon.
Jadi wah, tahun ini.
Kita coba terjun sih untuk memeriahkan acara Valentine ini.
Dengan hampers yang unik diharapkan meninggalkan kesan tersendiri bagi orang terkasih.
Sehingga dapat semakin membuat hari Valentine semakin bermakna.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.